Sejahat apa pun Elsa dulu.
Tapi bayi ini tidak bersalah.
Dia berhak mendapatkan cinta yang utuh.
Dan dia berhak bahagia.
Digendong sama Tante Andin langsung bobo. Oh iya. Oh ya sayang, sayang.
Tante Andin baik banget ya.
Kan? Tidur, iya.
Enak. Kita pulang yuk. Biarin Keisha istirahat dulu ya, sayang ya.
Ke sini lagi ya.
Aku pamit dulu ya, Mas.
Mampir ke sini sama Rena.
Ini lupa hadiah buat Keisha.
Ketinggalan di mobil.
Makasih banyak ya.
Ini hadiah dari aku sama mama.
Buat adik.
Ya, makasih sayang ya.
Ya udah kalau gitu.
Permisi dulu ya.
Anak dari mantan suaminya.
Sudahlah, Pa.
Luka dan sakit hati masa lalu itu.
Kan menyakiti kita semua.
Ya udahlah, Pak. Ya.
Ya mama tahu, Pa.
Tapi sekarang Andin kan udah move on.
Jadi sebaiknya kita fokus aja sama Keisha sekarang.
Ngurus Keisha, besarin Keisha.
Ya, Mama benar.
Besok kamu jenguk Elsa.
Ya udah, Mama mau ke kamar dulu tidurin Keisha ya.
Seneng banget sih.
Sayang banget sama ade.
Iya, saya memang.
Seharusnya seperti itu.
Rena harus sayang sama Dede Keisha seperti nanti.
Kalau balon biru juga udah lahir.
Harus sayang sama dede balon biru ya.
Mama yakin Rena akan menjadi kakak yang baik.
selamat siang pak
Mau cari siapa ya, Pak?
mau cari siapa ya pak
Pak Irfan Pratama Adicipta.
Pak Irfannya nggak ada di rumah, Pak.
Boleh kami periksa?
Kami membawa surat pemanggilan.
Sepertinya Pak Irfan tidak ada.
Kalian kerja di sini kan?
Sejak kapan Pak Irfan mulai meninggalkan rumah ini?
Sejak kemarin pagi, Pak.
Mbak Jessica juga dari kemarin belum pulang sih.
Kalau begitu, terima kasih atas informasinya.
Dan ini surat panggilan untuk Pak Irfan dari kepolisian.
Kalau begitu kami permisi.
Mama dari rumah sengaja bawain buah potong.
Buah kesukaan papa ya.
Biar sehat makan buah, ya kan?
Nanti papa makan ya.
Udah, kamu taruh situ aja.
Aku ke toilet dulu sebentar.
Dan Irfan tahu soal ini.
Om Irfan udah tahu dari awal.
Makanya Om Irfan begitu benci dan dendam sekali sama keluarga Alfahri.
Sepertinya aku harus bicara sama Irfan.
Kamu lagi di mana, Van?
Saya perlu ketemu sama kamu, ada yang perlu saya bicarakan.
Oh, nggak bisa, Mas, saya lagi sibuk.
Lain kali ya.
Kalau gitu saya ngomong sekarang aja deh.
Saya udah dengar kejadian kamu dan Sofia.
Oke, jadi Mas Surya udah dengar ya.
Mau berpihak juga ke mereka.
Van, ini bukan soal memihak.
Tapi ini soal mengikhlaskan, Van.
Kematian Sofia memang sangat menyakitkan.
Saya pun merasakan hal yang sama.
Tapi itu sudah berlalu, Van.
Itu sudah lewat.
Bahkan Pak Hartawan pun sudah nggak ada.
Mudah ya untuk Mas Surya ngomong ikhlas.
Ya memang mudah, Mas.
Karena mungkin dari dulu Mas Surya cuma menganggap.
Kak Sofia saya itu sebagai seorang selingkuhan.
Nggak ada harganya juga mungkin buat Mas Surya.
Kamu jangan ngomong sembarangan ya, Pak.
Sofia sangat berharga buat saya.
Kamu nggak tahu.
Betapa berharganya Sofia buat saya.
Saya cuma minta kamu mengikhlaskan.
Saya cuma mau kita semua hidup tenang.
Apa kamu bahagia hidup seperti ini?
Dari dulu saya tidak pernah merasakan hidup tenang dan hidup bahagia.
Karena kakak tercinta saya dan anak tercinta saya selalu tersakiti.
Saya nggak butuh hidup tenang dan hidup bahagia.
Kamu sudah diliputi dendam, Van.
Semua ini bikin kamu gak.
Bisa berpikir dengan sehat lagi.
Apa yang kamu lakukan hanya akan jadi bencana buat kamu nantinya.
Buat kamu dan orang-orang sekeliling kamu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah udah sampai rumah.
Waalaikumsalam. Selamat datang Ibu, Mas Al.
Kiki nyiapin minum buat ibu sama Mas Al ya.
Saya minta yang dingin ya.
Capek, agak sedikit pusing aja.
Terlalu tegang kali mama. Apa?
Sejak kapan kamu pinter mijet?
Sayang, kamu sering pijitin Andin.
Andin yang sering mijitin aku.
Lumayan. Ya, situ.
Sering-seringlah manjain Andin.
Andin kan istri kamu.
Capek dipijetin, disayang. Ya. Ya.
Pak Bos, ini di depan gerbang ada polisi.
Iya, Pak Bos. Katanya mau ketemu Ibu Rosa.
Kata Uya di depan ada polisi mau ketemu mama.
Kan tadi kita habis laporan kantor polisi.
Nanya lebih detail ke mama.
Mungkin mau tanya lebih lanjut kali.
Oh ya, disuruh masuk aja polisinya ya.
Baik, Pak Bos.
Ya, makasih ya.
Yalah, paling juga polisinya cuma mau nanya-nanya sama mama.
Silahkan masuk, Pak.
Susah amat, Bo.
iya susah amat
mari saya antar pak
Putra, kok ada polisi ya?
Semoga semuanya baik-baik aja ya, Im.
Pak Bos, ini polisinya, Pak Bos.
Kami dari Polsek Panglima Madya mau bertemu dengan Ibu Rosa Alfahri.
Panglima Madya. Tadi kan gue laporan sama mama di Praja.
Surat apa itu?
Silahkan Ibu baca.
Surat panggilan.
Surat perintah panggilan pemeriksaan.
Panggilan apa, Pak?
Itu surat perintah pemanggilan buat Ibu Rosa.
Karena Ibu Rosa diduga adalah dalang dari kasus pemerkosaan.
Yang dialami oleh saudari Jessica Annabella.
yaudah tidak chester pak
Siapa yang melaporkan, Pak?
Untuk saat ini, identitas pelapor dalam status.
tidak ada tahu
dalam status dirahasiakan
Tapi kami sudah mempunyai bukti yang dipaparkan oleh pelapor.
Ini pasti ulah Om Irfan.
Tapi dia kan juga udah gue laporin.
Bu Rosa bisa ikut kami sekarang.
Enggak.
Mama saya nggak salah.
Saya nggak akan biarkan ibu saya dibawa.
Pak, kami ditugaskan memanggil Ibu Rosa dan melakukan serangkaian pemeriksaan.
Kalau Ibu Rosa menolak, itu berarti Ibu Rosa melawan hukum.
Dan pasti akan ada sanksinya.
Pak, ini fitnah, Pak.
Ibu saya itu tidak bersalah. Ibu saya tidak melakukan hal itu.
Bapak nggak bisa bawa ibu saya begitu aja.
Kami mohon kerjasamanya, Pak.
Kalau tidak, kami akan bertindak dengan tegas.
Sekali lagi kami mohon kerjasamanya, Pak, Bu.
Demi kelancaran proses pemeriksaan ini, sebaiknya jangan melakukan perlawanan.
Silakan dijelaskan nanti semua di kantor polisi.
Kalau ibu memang tidak bersalah, ibu akan dibebaskan dan bisa pulang.
Ibu saya memang nggak bersalah.
Laporan itu nggak benar, Pak.
Al.
saya mau pergi
saya mau pergi
saya mau pergi
Enggak, Ma.
Laporan itu nggak benar, Ma.
Enggak. Aku gak izinin mama pergi.
Aku gak izinin mama pergi.
Al, I'll be fine, okay?
Mama gak akan takut kok.
Kamu harus percaya, ya.
Ada Allah yang akan lindungin mama karena mama nggak bersalah.
Enggak, enggak. Please.
Ya, kamu harus tenang.
Percaya sama mama ya.
Saya bersedia ikut Bapak untuk menjalani pemeriksaan.
Mama nggak salah.
Mama gak salah, ngapain ikut?
It's okay, trust me.
Mama gak salah, Mama yakin ada Allah yang jagain Mama.
Mama cuma menjawab pertanyaan dari mereka menjalani pemeriksaan.
Mama harus menjalani hukum, ya.
Mama pergi dulu ya.

Pulang ya. Mari, Pak. Ini surat saya bawa. Silakan.
Ibu Rosa.
Mamanya tenang ya.
Ini semua cuma kesalahan gue, Ma.
Ada yang salah di sini, aku yakin.
Kalau memang nanti hasil pemeriksaan mama harus ditahan.
Aku janji aku akan bebasin mama.
Aku akan bawa pengacara untuk urus ini semua.
Ya, Mama tahu.
Kamu akan bebasin.
Mama kalau sampai.
Kamu jaga rumah, jagain Andin, jagain Rena.
Pak Bos, Pak Polisi, ini kenapa Ibu Rosa ditangkap?
Bu Rosa salah apa ya?
Ya Allah, Pak, ini pasti salah, Pak.
Bu Rosa adalah orang yang paling baik.
Yang pernah saya kenal selama saya kerja di sini, Pak.
Betul, Pak. Ini nggak mungkin.
Pak Al, apa yang harus saya lakukan, Pak?
Apa saya perlu halangi?
Gak usah, Putra, no need.
Kalian berdua sama Putra jaga rumah ya.
Saya titip rumah ya.
Ya udah, kerja yang baik.
Kok
kok ada polisi di rumah
ada apa ya

Mama.
Mama juga gak tahu, sayang.
Bos.
Mau ke mana?
Ada apa ini, Pak? Ini mama mertua saya mau dibawa ke mana?
Tenang ya, Mama cuman mau menjalani pemeriksaan.
Oke, kamu tenang ya, sayang.
Pak polisi, Bu polisi.
Kenapa bawa oma aku?
Oma aku kan baik.
Oma cuma mau pergi sebentar ya.
Kayak Rena kemarin.
Nanti habis adventure, kalau adventure udah selesai, Oma pasti akan pulang ke Rena.
Rena ya. Because I.
Mama cepet sembuh ya. Mama cepet baik.
Mari, Bu, silakan.
Bawa Rena masuk ya.
Mas, ada apa sih?
Kok mama sampai dibawa ke kantor polisi?
Mama diperiksa atas dugaan sebagai otak pemerkosa Jessica.
Identitas pelapor nggak dikasih tahu.
Tapi udah pasti dia nih.
Mama tenang ya, Mah ya.
Yang tenang ya, Ma.
Aku pasti bebasin Mama.
Aku janji aku bebasin Mama.
Bos, Rosa Alfahri baru saja dibawa polisi dari rumahnya.
Mbak Rosa dan Al melaporkan saya ke kepolisian Praja.
Memang kalian pikir saya tidak bisa melakukan hal yang sama?
Mbak Rosa adalah dalang dari pemerkosaan anak saya.
Saya akan melakukan hal yang sama.
Saya akan laporkan Mbak ke polisi.
Jadi apa yang mau Bapak laporkan?
Saya mau melaporkan seseorang yang bernama Rosa Alfahri.
Atas perbuatan yang mendalangi pemerkosaan anak saya.
Apa ada buktinya?
Saya punya video pengakuan.
Ini adalah orang yang memperkosa anak saya.
Bapak bisa mendengar pengakuan dia langsung.
Bahwa dia hanyalah orang suruhan dari Rosa Alfahri.
Dan melakukan semua ini sama Jessica.
Apa ada bukti lain?
Yang mengalami gangguan kejiwaan.
Sejak kejadian pemerkosaan itu.
ini video yang terakhir
Ah.
Kamu.
aku takut banget
kenapa kasih dia
Mama, tolong jauhin dia dari aku, Mama. Mama, aku
Takut banget, Mama kenapa kasih dia fotonya? Mama, aku takut. Dia jahat, Mama, aku benci sama dia, Ma.
Aku takut banget.
Anak saya ini dirawat di rumah rehab.
Rehabilitasi.
Jiwa Harapan Kasih Bandung. Kalau
Makan. Sudah cukup.
Waktunya, Pak? Untuk saat ini cukup. Bisa.
yang cuma berharga

Dan sekarang.
Yang jadi hancur.
Dengan kesalahan itu.
Kalian melaporkan saya.
Melaporkan balik kalian.
Siapa yang pantas disebut penjahat di sini?
Please don't cry.
Tolonglah hamba ya Allah.
Aku harus kuat.
Aku harus berani hadapi semua ini.
Aku pasti bisa pulang kembali.
Aku tidak bersalah.
Gak ada yang perlu aku takutkan.